Cewek ini juga emang cukup deket sama nyokapnya Boy.
Ya mungkin aja kan kalau Boy itu bisa foto kayak begini karena suruhan dari nyokapnya.
Tuh kan, bener apa kata gue, Re?
Tapi kan itu cuma dugaannya si Ian. Nggak pasti bener dong.
Iya, kamu cuma duga-duga ya. Kamu cuma nebak-nebak. Ayo, ngaku.
Enggak kok. Aku yakin kalau cerita sebenarnya juga seperti ini.
Aduh, tapi jawab jujur ya, Yan.
Lo ngomong kayak gini itu beneran real fakta.
Ya ampun, Sin. Lu gak percaya banget sih sama gue.
Ya udah berarti sekarang.
Sri nggak usah dipecat, ya.
Ya udah, terserah papa.
Kata Bu Devi, Mas Chandra suka ingkar janji.
Ya udah tolong bilangin Devi, mulai sekarang akan saya tepatin semuanya ya.
Gak bakalan mempan, Mas.
Karena Mas Chandra itu.
Suka ingkar janji.
Karena ingkar janji itu bohong juga, Mas.
Janjian dinner, Bu Devinya datang.
Mas Chandranya nggak datang.
Saya sangat cinta dengan Devi.
Saya benar-benar cinta sama dia.
Dan saya nggak bisa hidup tanpa dia.
Jadi tolong dong Bu Dona bantu saya.
Ide apa tuh?
Mas Chandra pura-pura bunuh diri dan terjun ke kali, Mas.
Pasti Bu Devi gak tegaan sama Mas Chandra.
Dan juga balikan sama Mas Chandra juga.
Terus kalau dia tega gimana?
Cebur aja sekalian.
Kan kata Mas Chandra nggak bisa hidup tanpa Bu Devi.
Devi nanti pacaran Pak Amir loh.
Enggak dong, jangan.
Ya maka dari itu saya nggak boleh mati dong.
Makanya Mas dengerin saran saya.
Kan gak ada salahnya dicoba.
Bunuh diri kejepur ke kali.
Reva kenapa lagi sih sama gue?
Apa ya salah gue?
Ya.
Percuma juga kayaknya kalau gue telepon dia.
Tadi aja gue di depan rumah dia, dia gak mau ketemuan sama gue.
Kalau misalnya gue telepon pasti gak bakalan diangkat sama dia.
Hah.
Bikin beban di pikiran gue aja.
Mana besok gue ada pertandingan lagi.

Pokoknya gue harus fokus.
Gue harus lupain masalah ini dulu, gue harus fokus sama pertandingan.
Mau apa lo? Mau apa kalau begini? Mau apa? Mau apa lo? Hah? Nah, itu baru.

itu baru satu
Be?
Kamu mesti pelajarin.
Di buku itu jelas. Yang ketiga.

ya harusnya cepet
Ngapain sih ini pagi-pagi udah panas kayak gini?
Kalian udah lihat ini belum?
Ini gue balikin ke lo, lo aja kipas-kipas dah kalau gini.
Akhirnya lo udah lihat juga, Re.
Sebenarnya kalian udah lihat.
Kita sebenarnya udah lihat.
Cuma kita nggak ngasih tahu lu soalnya.
Tahu dulu.
Kenapa nggak boleh?
Bukannya nggak boleh.
Tanpa lo cari tahu dulu yang sebenarnya kenapa Boy bisa ada di brosur itu.
Gue udah nanya sama Adriana.
Terus Adriana bilang.
Ini murni karena kerjaan doang.
Dan Tante Marisa yang pengen kayak gitu.
Itu mungkin aja.
Tapi kayaknya gue ngerasa ada yang lain deh.
Mereka tuh kayaknya deket.
Kayak ada apa-apanya.
Ya kalau kayak gitu sih pasti, Re.
Namanya juga tuntutan pekerjaan kan.
Bukan gitu maksud gue, Ray.
Entah kenapa feeling gue.
Kayaknya Adriana tuh suka deh sama Boy.
Kalau itu sih gua nggak heran.
Boy kan orangnya baik.
Yang suka mah banyak.
Sampai sahabat gue.

oh yang itu ya
Gue tuh gak mau bercanda ya.
Coba deh sekarang kalian pikir aja ya.
Di depan rumah.
Terus pas gue masuk.
Terus mukanya tuh abis kayak nangis.
Air mata beneran.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Mending sekarang kita nggak usah nuduh dulu.
Mending kita nyari faktanya dulu yang sebenarnya tuh kenapa bisa kayak gitu.
Gak mungkin juga.
Kalian kenapa sih?
Kok pagi-pagi mukanya pada cemberut?
Pagi hari itu harus diawali dengan senyuman.
Biar hari-hari kita makin indah.
Beb, ini udah panas ya.
Terus kamu ngomongnya panjang lebar.
Tahu nggak kenapa?
Boy itu temen kamu tuh selalu bikin teka-teki yang
Ada apa lagi sih?
Nih, kamu lihat sendiri brosurnya.
Kok bisa begini ya?
Bakalan bubar gerak nih PDKT si Boy ke Reva.
Apalagi kalau Reva tahu nih cewek mantannya si Boy.
Kayaknya mereka jangan tahu dulu nih.
Kasian Boy nanti bakalan susah lagi deketin Reva.
Kamu kok diem gitu sih?
Kenapa ini panas tahu?
Ya sementara kita juga kan nggak tahu apa kronologis dari foto ini.
Dan kenapa bisa jadi kayak gini juga kita nggak tahu kan?
Emangnya Boy gak pernah kasih tau lo, Yan?
Kalau gua nggak salah denger sih.
Boy waktu itu pernah cerita.
Kalau ini cewek, dia itu adalah.
Model iklan di kantor periklanan nyokapnya si Boy.
Dan cewek ini juga emang cukup deket sama nyokapnya Boy.
Ya mungkin aja kan.
Kalau Boy itu bisa foto kayak begini karena suruhan dari nyokapnya.
Tuh kan, bener apa kata gue, Re?
Tapi kan itu cuma dugaannya si.
Nggak pasti bener dong.
Kamu cuma nebak-nebak.
Aku yakin kalau cerita sebenarnya juga seperti ini.
Aduh, tapi jawab jujur ya, Yan.
Boy.